mungkin saya lapor kepada menhan
Cara yang nah, ini yang harus sama-sama kita sadari dan kepolisian pun sudah menangkap Pak Nasir itu ya. Indonesia jangan dibuat marah. Gitu. Orang Indonesia kalau marah itu nggak takut mati gitu loh. Makanya ini benar-benar semuanya saling meredam sehingga semuanya jadi tenang. Pak, soal ini kan ini lagi rame lembaga survei ini, Pak. Nama salah satu ininya hasilnya nama Bapak masuk ke apa bursa survei calon pencalonan ini tanggapannya? Bursa survei Capres. Ya tanggapannya saya terima kasih aja kan. Di survei kan kemudian tapi ingat saya adalah masih sebagai prajurit TNI, ya, sebagai prajurit TNI dan sebagai prajurit TNI dalam.
Kata-kata berjuang tidak pernah ada akhirnya, ya, kecuali udah mayat di kalang tanah. Gitu. Jadi kapan pun apabila negara memanggil, saya siap berjuang. Sama-sama pasukan pun saya siap, apalagi yang lainnya lagi. Ya, jadi kalau bicara masalah politik praktis, ya sekarang TNI tidak boleh bicara masalah politik praktis. Soal penghargaan tadi, Jenderal, penghargaan dari Presiden tadi, seperti apa penghargaannya? Ya, ini kan penghargaan yang sesuai dengan catatan tadi kan, bahwa karena kepemimpinan, karena berinisiatif untuk mewujudkan kerjasama yang baik dan sebagainya. Penghargaan ini bukan hanya untuk saya, tapi penghargaan ini adalah untuk seluruh prajurit TNI, karena penghargaan ini dalam sambutan tadi katakan pada saat saya menjabat Panglima TNI. Jadi bukan hanya untuk prajurit TNI. Ini menunjukkan betapa persahabatan kedua negara yang sangat bertetangga ini penting. Pak, soal capres nanti. Masih lanjut capres. Kan ini nanti Bapak pensiun April ya. Ya. Ada niat untuk gabung partai atau sudah ada yang nawarin mungkin? Ya, saya katakan bahwa sekarang ini saya tidak boleh ke partai mana pun juga kan. Ya, tawaran. Setelah pensiun nanti.

Ketemu Menhan, ketemu Panglima, ketemu Presiden, ketemu Perdana Menteri. Suatu hal yang luar biasa yang perlu pernah dialami oleh Panglima mana pun juga. Iya. Dalam sehari ketemu dengan Panglima, ketemu dengan Menhan, ketemu dengan Presiden, ketemu dengan Perdana Menteri. Itu maknanya gimana, Pak? Ya? Bapak membacanya? Ya? Maknanya bagaimana Bapak membacanya? Ya, saya maknanya bahwa hubungan antara Singapura dengan Indonesia semakin akrab dan ingat bahwa itu bukan hanya diberikan kepada saya, tapi kepada seluruh prajurit TNI. Gitu. Ya, jadi itu yang luar biasa. Saya datang ke sini melakukan farewell visit, pamitan gitu, karena waktu itu saya belum sempat. Tapi pada saat
ya panglima jadi tadi menhan juga sekali lagi presiden